Bioskop di Kota Bandung kembali beroperasi hari ini.
Kesembilan bioskop tersebut telah mengantongi izin operasi dengan menerapkan standar protokol kesehatan.
Lalu bagaimana memastikan pelaksanaan adaptasi kebiasaan baru di bioskop? Untuk membahasnya lebih lanjut,
Sudah bergabung melalui sambungan telepon ada Kenny Dewi Kaniasari, Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Bandung.
Bu Kenny, selamat malam.
Oke, 9 bioskop di Kota Bandung terhitung mulai hari ini sudah kembali dibuka, Bu Kenny.
Kenapa akhirnya memutuskan untuk membuka kembali bioskop, kemudian pelaksanaan AKB atau adaptasi kebiasaan baru saat pembukaan kembali bioskop terhitung hari ini seperti apa?
Ya, sebetulnya untuk relaksasi bioskop ini sudah ada regulasinya di Peraturan Wali Kota Nomor 46 Tahun 2020 ya, itu sekitar bulan Agustus.
Peraturan Wali Kota 46 tahun 2020 ini yaitu tentang perubahan kedua atas Perwa.
Nomor 37 Tahun 2020 tentang pedoman pelaksanaan adaptasi.
Kebiasaan baru dalam rangka pencegahan dan pengendalian virus corona ini.
Itu tercantum untuk relaksasi bioskop ini di pasal 24 ayat 2, utamanya sih poin E.
Jadi sebetulnya dalam rangka kita untuk memastikan apakah protokol kesehatan ini sudah diterapkan atau minimal sarana prasarananya sudah disediakan di bioskop tersebut.
Kita sudah lakukan peninjauan.
Dari sekitar 2 bulan yang lalu.
Kemudian kita adakan juga simulasi.
Simulasi. Nah, setelah itu.
Kepada masing-masing pengelola bioskop.
Untuk menyampaikan surat permohonan.
Agar mereka bisa beroperasi.
Nah, surat permohonan ini.
Ditujukannya ke ketua gugus tugas.
COVID-19 Kota Bandung.
Dalam hal ini adalah Bapak Wali Kota Bandung.
Melalui Ketua Harian Gugus Tugas.
Nah, kita sebagai dinas teknis.
Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Bandung.
Ini memberikan rekomendasi teknis.
Kita adakan lagi.
Pengecekan atau checklist.
Sarana prasarana di masing-masing.
Bioskop yang mengajukan surat permohonan.
Tersebut. Jadi ini betul-betul.
Kita lakukan secara.
Sungguh-sungguh, terutama dalam hal pelaksanaan.
Bu Kenny, memastikan aman bagi pengunjung.
Dan pekerja di lingkungan bioskop.
Akan seperti apa?
Kalau mengecek suhu.
Tubuh, kemudian menggunakan.
Masker, mencuci tangan, mungkin itu akan lebih terkontrol ya.
Lebih muda. Bagaimana
Dengan misalnya pengaturan sirkulasi udara.
Itu kan yang dikhawatirkan banyak orang.
Saat ini itu juga menjadi concern.
Ya, itu kan kita sudah.
Makanya tadi saya sampaikan.
Kita melakukan pengecekan ya.
Juga kita ingin ada.
Satu pernyataan tertulis.
Si pihak pengelola ini.
Nanti bertanggung jawab apabila.
Memang terjadi pelanggaran.
Terhadap perwal tersebut.
Terutama dalam hal penegakan.
Protokol kesehatan yang secara
Ketat ini. Jadi mereka
Ini nanti akan diberikan sanksi apabila.
Pelanggaran ini adalah untuk
Standar protokol kesehatan, jam operasional.
Ini dalam rangka menghindari.
Jadi betul-betul kita perhatikan.
Dan aturannya serta sanksinya sudah ada.
Di peraturan wali kota ini mulai dari
Sanksi yang paling ringan yaitu.
Teguran lisan sampai yang paling berat kita.
Bisa mencabut usaha.
Juga kita sampaikan juga.
Ke pengelola ini untuk.
Melatih para petugasnya.
Dalam rangka monitoring juga.
Juga kami dari.
Dinas Kebudayaan Pariwisata.
Kota Bandung ada petugas lapangan.
Yang juga ikut memonitor.
Tapi pada intinya sebetulnya dalam hal
Pengawasan ini adalah tanggung jawab semua ya.
Baik itu petugas maupun.
Penonton atau pengunjungnya sendiri.
Terutama dalam hal disiplin.
Pelaksanaan protokol kesehatan ini, Mbak.
Oke, itu yang paling penting.
Ya Bu Kenny ya, penegakan.
Disiplin protokol kesehatan itu yang
Harus dipantau terus ke depannya.
Bu Kenny, maaf sekali.
Waktu kita sangat terbatas. Terima kasih.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Terima kasih Bu Kenny, selamat malam.